Aksi begal sepeda motor yang terjadi di Jalan Usman Domiri, Kota Cimahi, Jawa Barat,
Pada Selasa dini hari terekam CCTV.
Dua pelaku memepet korban hingga terjatuh saat dalam perjalanan pulang ke rumahnya.
Setelah berhasil menguasai motor korban, keduanya melarikan diri.
Setelah peristiwa itu terjadi, korban melapor ke Polres Cimahi.
Satreskrim Polres Cimahi pun berupaya mencari pelaku.
Ada dua orang pelaku yang datang dari belakang korban.
Kemudian mendahului korban sambil memegang spion korban.
Sehingga korban terjatuh dan terpaksa melepaskan motornya.
Tiga pemuda anggota komplotan pencuri sepeda motor di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Ditangkap petugas Satreskrim Polres Tasikmalaya.
Aksi komplotan yang memiliki nama Sagala Aya atau Segala Ada ini terungkap.
Karena adanya kecemburuan salah satu pelaku terhadap istrinya.
AS yang cemburu melihat istrinya kerap dibonceng pria lain.
Mengajak kedua temannya menganiaya pria tersebut.
Namun polisi justru memergoki pelaku yang menggunakan sepeda motor curian.
Aksi komplotan yang telah dilakukan belasan kali di berbagai kota.
Seperti Ciamis, Tasikmalaya, Sumedang, dan Bandung ini pun terungkap.
Selain mencuri motor yang diparkir di permukiman.
Komplotan ini kerap merampas motor dengan cara melempar serbuk cabai ke wajah korban.
Polisi menyita sisa serbuk cabai, kunci T, dan 17.
Unit sepeda motor hasil curian sebagai barang bukti.
Sementara itu, jajaran Polres Gorontalo Kota berhasil mengungkap aksi pembobolan ATM di Gorontalo.
Tujuh ATM dibobol pelaku dengan menggunakan besi pelat yang dimasukkan ke celah tempat mengeluarkan uang.
Dari tangan tersangka, polisi menyita barang bukti uang Rp2.800.000.
Dua buah besi pelat dan satu obeng pelat.
Kerugian akibat pembobolan dan kerusakan ATM mencapai puluhan juta rupiah.
Pelaku dapat dikenai hukuman paling lama 7 tahun penjara. Tim Liputan CNN Indonesia.